Menjadi tahun terberat yang dijalani masyarakat dunia.
Banyak resolusi dan capaian pada 2020 yang tertunda karena pandemi COVID-19.
Berbagai aktivitas terpaksa mengikuti protokol kesehatan yang dianjurkan pemerintah.
Apa ya, barusan kemarin cepet banget udah ganti tahun gitu.
Terus memang tahun yang berat, banyak kehilangan teman-teman.
Saudara nggak nyangka aja.
Maksudnya ada yang bilang ininya tidak terlalu berbahaya.
Tapi pada kenyataannya teman-teman dekat saya banyak yang tahun ini menjadi korban.
Untuk tahun 2021 ya mudah-mudahan ke depannya kita bisa inilah stabil seperti tahun-tahun sebelumnya lah.
Pesan apa yang sebenarnya didapat pada tahun 2020 untuk resolusi pada tahun 2021?
Tren resolusi 2021 adalah rasa bersyukur atas hal kecil yang bisa diraih pada tahun 2020.
Refleksi diri yang positif meski di tengah pandemi.
Menjadikan individu lebih kuat menjalani kehidupan selanjutnya.
Tren ini terlihat di lini masa media sosial.
Dengan banyaknya unggahan tentang pencapaian pada kenangan yang terjadi selama pandemi.
Untuk menjadi landasan kuat menjalani tahun 2021.
Kalau kita lihat social media, beberapa teman.
Kayaknya mayoritas ini semuanya makin positif.
Resolusi mereka tuh semuanya nih, contoh yang saya sering lihat.
Satu, bersyukur masih bisa hidup.
Pada bulan Maret April ini saya melihat bahwa sebenarnya stres sudah muncul sampai bulan September Oktober. Nah,
Kalau sudah 6 bulan stres itu biasanya dua.
Mereka sudah mulai resilient, makin kuat, ya enggak, makin positif.
Makin embrace gitu sama ketidaktentuan di 2021.
Atau juga makin pesimis itu juga bisa jadi muncul.
Jadi tergantung dari individu orang itu sendiri sih.
Masyarakat berharap pandemi segera berakhir sehingga kehidupan bisa kembali pulih.
Agar mimpi dan resolusi 2021 bisa terrealisasi.